Penyebab utama inflasi kali ini bergejolaknya sejumlah harga komoditas.
Salah satu penyumbang terbesar adalah harga beras.
Hasil pantauan BPS di 82 kota menunjukkan.
Berdasarkan indeks harga konsumen, 79 kota mengalami inflasi dan 3 kota mengalami deflasi.
Kepala BPS Suharyanto mengatakan.
Inflasi Januari 2018 banyak dipengaruhi naiknya tarif seperti air dan listrik.
Serta meningkatnya harga komoditas makanan seperti daging ayam ras, ikan, cabai, sayuran.
Untuk transportasi, komunikasi, serta jasa keuangan.
Memberi andil cukup besar terhadap deflasi.
Komoditas bahan makanan ini yang paling besar adalah beras, kemudian daging ayam, ikan segar, dan sebagainya.
Ada komoditas yang juga menyumbang inflasi.
Adalah Pertamax dan Pertalite.
Ada kenaikan untuk harga Pertamax dan Pertalite.